Wah, meriah ya. Nah, kabar baik juga datang dari TNI Angkatan Laut yang mendapatkan alutsista mutakhir dan modern berupa 4 kapal Ospat Rudal 6 dan puluhan meter dari Kementerian Pertahanan Republik Indonesia.
Berarti ini yang membuat adalah anak bangsa, anak negeri, dan kita harus berbangga. 3 dari 4 kapal perang ini sudah dioperasikan untuk mengamankan wilayah perairan Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Kapal cepat rudal 60 meter tersebut dibuat oleh PT PAL Indonesia selaku pemenang tender.
Saat ini PT PAL Indonesia sedang menyelesaikan satu kapal cepat rudal yang terakhir.
Kapal perang ini memiliki keunggulan teknologi dibandingkan kapal cepat rudal yang sudah diserahkan PT PAL ke pihak Kemenhan sebelumnya.
KCR ini adalah kapal cepat rudal. Nah, secara lebih detailnya sebenarnya ini adalah untuk kapal pemburu yang lebih cepat kemudian dipersenjatai.
Kepala Pusat Komunikasi Publik Kementerian Pertahanan, Brigjen TNI Toto Sugiarto menegaskan penambahan satu kapal cepat rudal ini semakin menambah performa TNI Angkatan Laut dalam menjaga dan mengawasi wilayah perairan NKRI.
Keempat ini, keempat yang sudah diproduksi oleh PT PAL, di mana pesanan dari Kemhan. Nanti ada lagi kelanjutan, ini non kombatan. Nanti berikutnya akan dibuat kombatan.
Kementerian Pertahanan Republik Indonesia sebelumnya melakukan
Kontrak pengadaan kapal perang tipe kapal cepat rudal 60 meter, platform dan Sewako KCR 3, 4, 5, dan 6 dengan PT PAL Indonesia.
Heru Dwi Sudarmanto, Miki Peresia, Surabaya.